Oke, ini yang menarik.
Semua orang punya hak politik.
Tapi ini ada dua orang yang akan mempergunakan hak politiknya.
Yang menjadi sorotan publik karena dia anak-anaknya presiden.
Siapa saja mereka, kita saksikan dulu beberapa cuplikan menarik ini.
Kita minta saran kemarin.
Tadi saya sampaikan kita minta masukan.
Bagaimana dari teman-teman partai baiknya gimana.
Karena saya kan baru di sini, Bang.
Saya belum paham betul masalah politik.
Jadi saya minta masukan dari teman-teman dan senior-senior partai.
Mereka menyarankan seperti itu ya, jadi.
Merdekanya kayaknya lebih kencang dibanding bapaknya nih.
Secara formal, Budi, tentu saja tidak ada yang salah dari seorang.
Apakah anak, menantu, atau bukan siapa-siapa presiden.
Untuk bisa masuk ke dalam kancah pilkada.
Tapi seberapa layak publik kita semua menyoroti, memelototi dan membicarakan ini?
Yang jadi concern publik kan sebetulnya apakah dengan menyandang.
Apa namanya, posisi dia sebagai anak dan mantu presiden itu bisa membuat.
Pilkada itu berlangsung jujur dan adil.
Apakah tidak memanfaatkan posisi bapak dan mertuanya?
Atau kalaupun dia tidak memanfaatkan, bisakah aparatur sipil negara, polisi,
Para pihak yang ada di tempat pemilihan itu.
Menahan diri untuk tidak cari muka, untuk tidak mendukung.
Atau tidak memberikan privilege kepada anak anak itu.
Itu yang harusnya menjadi kontrol.
Iya, karena belum tentu Bobi dan apa namanya Gibran minta dibantu.
Tapi mungkin mereka juga menawarkan bantuan.
Ya kita nggak pernah tahu apakah dia tidak minta atau minta.
Apakah dia dibantu dengan sukarela atau tidak sukarela.
Kita nggak pernah tahu sampai dengan itu bisa kita buktikan.
Nah, yang saya mau katakan adalah bagaimana secara dalam diskursus publik.
Ini yang terjadi adalah sudah tidak balance gitu ya.
Ketika dia disoroti, ketika kita bahas di tempat ini.
Itu kan dia sudah mendapatkan tempat yang lebih daripada calon lain.
Itu saja sudah imbalancing menurut saya.
Itu bagian dari to some extent ketidak fair.
Ketidakfairan, ketidakadilan.
meskipun elemen jurnalistiknya kan masuk semua
Secara jurnalistik kita masuk, tentu saja kita bisa bicarakan.
Tapi dia dapat privilege.
Nah, di sini mulai muncul problem menurut saya. Itu satu.
Yang kedua adalah yang jadi pertanyaan orang adalah.
Apakah dia akan meneruskan membentuk dinasti?
Meneruskan kekuasaan Presiden Jokowi kepada anak dan menantu dan sebagainya.
Itu sangat mungkin terjadi meskipun soal dinasti ini bisa kita perdebatkan lagi.
Apakah itu salah? Apakah itu jelek?
Di beberapa tempat di luar negeri misalnya itu bisa baik-baik saja.
Tapi ada lagi juga yang menyeleweng.
Jadi poinnya menurut saya bukan anak dan mantunya.
Tapi apakah orang bisa bersikap adil? Apakah
Apakah mereka sendiri bisa bersikap fair dengan tidak memanfaatkan posisi publik dari.
Ayahnya atau mertuanya. Itu.
Karena kekuasaan yang sangat berlimpah ini memicu juga adanya potensi abuse of power yang dikhawatirkan.
Bung Freddy, Anda sebagai orang yang selama ini hidup di mewakili publik dalam mengawasi, memelototi.
Banyak hal apa irisan public interestnya dalam kasus ini?
Saya kira nggak beda-beda dengan pandangan media ya.
Yang penting apa namanya aturan diproses diikuti.
Publik akan melihat yang tadi, apakah karena dia anak seorang presiden atau mantu seorang presiden.
Lalu aparatnya itu lalu tergerus ikut memainkan peran untuk menyukseskan.
Itu yang akan disoroti.
Tapi kita lihat pernah anak perempuannya Pak Jokowi itu yang ikut tes PNS.
Pernah juga nggak lulus.
Jadi sudah ada bukti bahwa presiden tidak menggunakan kekuasaannya untuk anak anaknya gitu loh.
Itu fakta yang kita bisa baca dan sampai hari ini saya tidak ada pernah lihat media.
Dan Anda yakin juga presiden akan tetap konsisten dalam giroh itu ya?
Saya kira langkah beliau ini dia akan konsisten dalam hal ini.
Media mencatat banyak pernyataan presiden.
Dan juga anak-anaknya tentunya bahwa tahun-tahun lalu kayaknya agak kurang minat.
Anak saya dalam wawancara dengan Desi Anwar jualan pisang, jualan martabak.
Kayak usaha kecil-kecil lah nggak masuk politik.
Enggak lah katanya, enggak lah.
Apa yang menjadi titik balik kemudian, apakah belajar dari SBY atau belajar dari Megawati atau apa yang Anda baca?
Jadi memang semua bermula dari sebuah survei yang dilakukan sebuah lembaga.
Yang sebenarnya juga ada di daerah lembaga itu gitu kan.
Kira-kira memunculkan survei bahwa Gibran itu kuat, calon kuat.
Dan posisinya Ya, elektabilitasnya tinggi sama dengan Ahmad Purnomo, wakil wali kota, wakil FX Rudi. Elektabilitasnya tinggi.
Dari situ kemudian Gibran mulai bicara seperti Jokowi waktu itu, nggak mikir, nggak mikir gitu.
Kemudian saya jualan pisang, kemudian selangkah lebih maju.
Ini kan belum pendaftaran. Berikutnya tiba-tiba masuk ke PDIP, ketemu Megawati, kemudian daftar.
Pak Jokowi boleh saja bilang bahwa ini kompetisi, ini bukan penunjukan gitu kan.
Jadi dan apalagi seluruh orang bebas untuk dipilih dan.

Tapi kan suara dari mana-mana kan, wah ini dinasti politik, ini aji mumpung.
Dan itu nyatanya memang banyak survei, banyak pengamat yang menyatakan Gibran akan menang mudah di Solo.
Mungkin kalau Bobi tidak akan seperti Gibran kekuatannya karena Gibran itu langsung darahnya Jokowi.
Bahasa Freddy dulu bisa landslide di situ.
Betul, dan kata aji mumpung tanda petik yang disampaikan banyak orang itu beralasan.
Bukan berasalnya, itu ditunjang dengan fakta fakta politik yang sangat ramai di Solo hari ini.
Seperti terjadinya crash antara Jokowi bisa dikonfirmasi dengan FX Rudy.
Karena Gibran itu mendaftar di DPC ketika pendaftaran sudah ditutup.
Efek Rudi sudah punya jago si Purnomo itu.
Ini udah menjadi pintu masuk itu belum? Apa namanya aroma campur tangan kekuasaan yang tidak terlihat. Ya.
Akhirnya jadi begini, tidak melakukan apa pun itu akan ditafsirkan sebagai presiden melakukan
Apa pun gitu kan. Ini kan tafsir publik gitu.
Jadi kalau saya jadi Jokowi sekarang, saya akan tolak.
Tolak anak Saya akan tolak anak-anak itu untuk maju.
Kenapa? Karena Jokowi sekarang masih presiden, dia harus mempertaruhkan dan mempertanggungjawabkan kepemimpinan dalam satu periode lagi.
Dan itu nggak boleh diganggu untuk hal-hal yang seperti ini gitu loh.
Akhirnya jadi nggak bisa dipilangkan pikiran orang bahwa aji mumpung.
Nah, saya kira harus bersih di sini dan bersih itu artinya tolak.
Jadi bicara etik memang kemampuan menahan diri itu menjadi penting ya dalam melihat momentum.
Mungkin belajar dari Mas Agus Yudhoyono yang ketika maju sudah bapaknya tidak berkuasa, kayaknya hasilnya kurang baik. Mungkin ini.
Jadi apa evaluasi? Oh, kita harus belajar dari jas merah, jangan melupakan sejarah bagi kita.
Satu lagi yang jangan melupakan sejarah adalah ketika KPK semakin lemah, kita sudah tahu pasti korupsi juga pasti akan meningkat.
Salah satunya adalah Dewan Pengawas KPK yang katanya sebentar lagi akan mulai di.
Dipilih oleh Presiden Jokowi. Kita akan simak itu dan kita akan bahas itu saja.
Tetap bersama kami.